Iya, Papi sama Warno harus tahu.
Pak, kenapa sih?
Jangan khawatir sama Acil.
Mama seleb yang mikirin.
Kalau si Tortor mah nggak ada yang mikirin.
Ona jadi nyesel kenapa tadi pulang.
Orang-orang jadi kepikiran.
Acil mah usah dipikirin, sedang bahagia.
So tau kata siapa Acil bahagia?
Sekarang Acil lagi ketakutan, Pak.
Yang ketakutan Acil.
Acil kan anak kita satu-satunya.
Acil lebih dekat sama keluarganya Warno.
Si Tortor ditaruh di kamar ini?
Kalau udah pakai set dress itu harus yang anggun.
Ini beneran lu, Ci.
Kenapa kok ditarik-tarik? Udah bagus kayak gini.
Oh, Mami boleh gak sih Acil pakai bajunya?
Kamu itu kalau pakai set dress gini.
Aduh, senyum toh. Oh, bentar, diambil gambar.
Mami, mami, jangan difoto, jangan difoto.
Menantu mami yang cantik kayak apa?
Mami gak usah, Mami.
Ayo tahan perut.
Tarik yang bawah.
Papi sama Warno harus tahu.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Nunduk-nunduk malu.
Kamu cantik sekali hari ini.
Dibandingkan yang kemarin.
Bawa-bawa yang kemarin.
Lu puji sekarang aja.
Boleh Warno ulangin lagi?
Pasti Acil marah.
Lawang kamu pegangan tangan juga harus disuruh.
Diem aja dari tadi.
Kalau enak ya nambah.
Jangan sampai mereka ngeliat gue pakai baju kayak gini.
Gue malu banget.
Ya, Marianto tunggu.
Restoran pepes ikan yang paling.
Dasar.
Desa. Kita tuh.
Di restoran pepes ikan. Tapi kita
dasar duck tu bre
Stick. Lah.
Pepes ikan juga kan bisa dibuat stik.
Pepes itu bukan buat di steak.
Tapi dagingnya dibakar.
Meskipun Pak Ponirin itu supir, tapi tetap harus dihargain.
Ngomongnya harus lebih ramah.
Tes ngomong ramah, tes bicara ramah.
Nanti kamu boleh ikut makan steak.
Tapi makannya di dalam mobil aja ya.
Boleh nambah kagak, Bos?